Menjadi tahun istimewa bagi Bursa Efek Indonesia.
Rekor level tertinggi sepanjang sejarah ditorehkan.
Hingga nilai perdagangan terbesar untuk pertama kali direalisasikan oleh broker lokal.
Lantas seperti apa strategi terbaru menjaring investor sesuai target sepanjang tahun 2008?
Kami akan membahasnya lebih dalam di segmen The Analyst. Dan sudah bergabung bersama kami saat ini Direktur
Frederica Widyasari Dewi atau lebih akrab dipanggil Ibu Kiki. Ibu Kiki, halo, selamat sore Ibu. Selamat tahun baru. Selamat sore. Selamat sore Mbak Hera, selamat tahun baru juga. Baik, Mbak Kiki, kita tahu bahwa istimewa sekali tahun 2018 bagi bursa karena level tertinggi sepanjang sejarah sudah berhasil kemudian direalisasikan.
Tapi untuk 2018 atau mungkin sebelum ke 2018.
Apakah ada catatan penting bagi KSEI untuk performa bursa sepanjang tahun 2017 lalu?
Betul sekali Mbak Hera, 2017 sangat istimewa karena beberapa indikator utama.
Yang dijadikan acuan di Bursa Efek Indonesia mencapai level tertinggi.
Indeks juga mencapai level tertinggi sepanjang sejarah.
Kemudian di 29 Desember lalu ditutup di 6.000.
Kemudian rata-rata nilai transaksi harian 7,6 triliun per hari.
Kemudian kapitalisasi pasar juga di angka lebih dari 7.000 triliun.
Kemudian angka-angka lain juga menunjukkan performa yang luar biasa.
Salah satunya adalah peningkatan jumlah.
Investor tahun 2017 ditutup dengan angka 1,1 juta investor di Indonesia.
Dan yang paling menarik, Mbak Hera, adalah untuk kepemilikan efek di pasar modal Indonesia.
Yang menyatakan bahwa investor lokal telah menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Dan bahwa peningkatan pasar modal dirasakan oleh
oleh
Lebih banyak investor lokal daripada asing itu.
Baik, 2017 menjadi refleksi yang sangat positif dan harusnya menjadi modal yang cukup baik di tahun 2018.
Untuk Kesei sendiri seperti apa? Mungkin akan ada terobosan di tahun 2018, Bu Kiki?
KSEI sebagai salah satu dari self regulatory organization bersama dengan Bursa Efek Indonesia.
Dan Clearing Penjaminan Efek Indonesia.
Kita selalu bersama-sama menyusun.
Program-program untuk pengembangan pasar.
Sesuai dengan tugas pokok dan fungsinya masing-masing.
Bursa lebih banyak di depan untuk menjangkau investor baru dan juga emiten baru.
Sebagai catatan juga tahun 2017 tercapai 37 new emiten yang di atas target juga.
Dan untuk KSI sendiri, kita sebagai lembaga penyimpanan dan penyelesaian di pasar modal, Mbak Hera,
Kita juga selalu banyak sekali program-program yang kita lakukan untuk bagaimana semakin mengembangkan pasar modal.

Luncurkan adalah sistem pengelolaan investasi terpadu untuk industri reksadana.
Jadi dulu di pasar, di industri reksadana belum ada satu platform yang terintegrasi dan juga belum ada standar.
Hubungan antara setiap pelaku itu bilateral dan juga tidak terstandarisasi dengan adanya S-Invest.
Kemudian industri reksadana bisa lebih tersentralisasi dan juga ada standarisasi.
Dan untuk itu juga KSI mendapat penghargaan sebagai CSD atau Central Security Depository terbaik se-Asia Tenggara.
Mbak Hera. Baik, menarik sekali Bu Kiki. Tapi kemudian saya sedikit bergeser.
Kalau bertemu investor pasti yang diinformasikan gitu adalah mengenai SID ataupun Single Investor Identification.
Sejauh mana saat ini sistem tersebut terimplementasi atau rencananya ke depan akan seperti apa, Ibu Kiki?
Betul, Mbak. Jadi Single Investor Identification adalah satu nomor tunggal ya untuk investor yang ada di pasar modal Indonesia.
Ini juga sesuatu yang infrastruktur kita boleh dibilang sangat canggih ya, sangat maju juga.
Belum tentu di semua pasar modal di negara lain sampai dengan single investor identitas.
Dan di kita sekarang angkanya adalah 1,1 juta investor untuk seluruh kepemilikan efek di pasar modal Indonesia.
Jadi misalnya Mbak Hera.
Punya reksadana, punya saham, punya obligasi dan sebagainya tetap dihitung sebagai satu SID.
Dan ini juga KSEI selalu mengutamakan bagaimana untuk investor-investor baru.
Penciptaan SID sangat cepat dan sebagainya.
Jadi kita selalu memikirkan untuk capacity planningnya dan sebagainya untuk SID generator yang ada.
Dan ini juga satu dari satu indikator bagaimana pencapaian pasar modal Indonesia cukup sukses.
Terbukti dari kenaikan.
Baik, Bu Kiki, tapi dalam beberapa diskusi yang kemudian saya dan juga beberapa investor juga bersama Bu Kiki yang pernah kita hadiri.
Juga ingin mempertanyakan seberapa cepat sesungguhnya pengurusan SID tersebut bisa mereka lakukan.
Karena ada beberapa yang sulit sekali untuk mendapatkan SID atau sulit sekali prosesnya.
Apakah Bu Kiki memiliki informasi yang lebih lengkap lagi mengenai pengurusan?
Ataupun proses SID tersebut, Bu Kiki?
Baik, terima kasih Mbak Hera sudah menanyakan ini.
Jadi kalau untuk orang menjadi investor di pasar modal Indonesia,
Prosesnya adalah satu, dia harus datang ke perusahaan sekuritas.
Di situ dia akan dibukakan rekening efek, kemudian SID dan juga rekening di bank, rekening dana nasabah.
Dan kadang-kadang prosesnya karena itu melibatkan tiga pihak.
Yaitu perusahaan sekuritas, kemudian Bank RDN atau Bank Rekening Dana Nasabah dan juga KSEI.
Kemudian prosesnya sering disampaikan bisa menjadi beberapa hari.
Bahkan bisa sampai 1 minggu atau 2 minggu apabila misalnya tanda tangannya berbeda.
Kemudian bolak-balik dan sebagainya.
Apalagi kalau investor itu lokasinya ada di luar Pulau Jawa, misalnya di Papua.
Kemudian dia harus mengisi data oleh sekuritasnya, harus dikirim ke Jakarta, diverifikasi dan sebagainya.
Nah, untuk hal ini Mbak Hera, alhamdulillah.
KSEI juga sudah melakukan terobosan yang mendapat apresiasi dari banyak pihak.
Kita bekerja sama dengan Direktorat Jenderal Dukcapil, Kementerian Dalam Negeri.
Untuk penggunaan nomor induk kependudukan untuk pembukaan rekening.
Jadi kalau sekarang misalnya nasabah itu ada di mau datang ke mana aja.
Perusahaan sekuritas di mana aja, mau di Jawa maupun di luar Jawa.
Perusahaan sekuritas tinggal lihat NIK yang ada di KTP elektroniknya.
Kemudian matching langsung, kemudian langsung bisa di-create untuk subrekening efek dan juga SID-nya dan juga RDN.
Sangat cepat kemarin beberapa partisipan sudah melakukan kerjasama antara perusahaan sekuritas dan juga Bank RDN.
Proses untuk pembukaan itu menjadi 10 menit aja, Mbak Hera.
Hanya 10 menit, menarik, menarik sekali dan ini merupakan terobosan dari Keisei ya, Bu Kiki.
Selamat sekali lagi, semoga terimplementasi dengan baik dan target bisa tercapai di 2018.
Terima kasih telah bersama kami Ibu Friderica Widyasari Dewi.
Direktur Utama Kustodian Sentral Efek Indonesia, Kesei, bersama CNN Indonesia Business.